Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka kembali membantah jika dirinya sudah bergabung ke Partai Golkar.
Dugaan bergabungnya Gibran ke Partai Beringin ini, saudara, kembali muncul usai dirinya menghadiri halal bihalal DPD Partai Golkar Kota Solo.
Gibran menyebut ia hanya menghadiri undangan dan tidak ada maksud lain.
Ke partai apa Gibran akan berlabuh?
Kini tengah menjadi pertanyaan publik, terutama selepas PDIP dengan jelas menyatakan bahwa Gibran dan Jokowi tak lagi menjadi anggota partainya.